I'm sure that Netherlands.
Has better ability to provide proper facilities to recycle plastic waste than Indonesia.
If you ship your plastic waste to Indonesia, it will not be treated properly.
Begitulah bunyi surat Aishnina Azahra yang pernah dikirimkan kepada Dubes Belanda.
Selain Kedubes Belanda, pelajar SMP Gresik, Jawa Timur ini juga pernah mengirimkan surat kepada pemimpin dunia.
Seperti Presiden Donald Trump, Kanselir Jerman, dan Presiden Amerika Serikat saat ini Joe Biden.
Surat-surat yang dikirimkan itu bukan tanpa alasan.
Perempuan berusia 14 tahun itu melakukan hal tersebut karena prihatin dengan keadaan desanya yang tercemar karena sampah impor.
Berkat kecemerlangan dan ketekunannya ini, ia diundang ke berbagai forum-forum isu lingkungan internasional.
Seperti Conference of the Parties COP26 atau lebih dikenal dengan perhelatan perubahan iklim yang dihadiri ratusan pemimpin dunia.
Tidak hanya itu, ia juga sempat menjadi pembicara di Plastic Health Summit 2021 yang diselenggarakan di Amsterdam, Belanda.
Namun kepopulerannya tidak sampai di sana.
Ia menjadi salah satu sosok inspiratif yang memerankan film Girls for Future yang menceritakan tentang empat remaja putri yang berjuang melawan krisis iklim.
Namun siapakah sebenarnya sosok yang berada di belakang Nina?
Remaja yang sampai menjadi buah bibir media Jerman.
Papa mama saya adalah aktivis lingkungan dari mereka kuliah ya.
Jadi sangat berpengaruh bagi saya karena memang dari kecil sudah diajarkan untuk peduli lingkungan, untuk menjaga lingkungan, untuk melindungi sungai.
Jadi sangat apa ya, terdampak gitulah lingkungan keluarganya.
Kami tidak pernah memaksakan sih, Mas.
Jadi kita juga tahu setiap anak itu punya keunikan ya, punya bakat, punya minat.
Jadi kita sama sekali sebenarnya tidak pernah memaksakan intervensi dia mau jadi apa.
Itu terserah, yang penting mereka hidupnya bisa bermanfaat untuk banyak orang.
Kalau mereka ingin meneruskan profesi kami sebagai aktivis lingkungan, itu juga tentunya sangat membuat kita senang gitu ya.
Dan bisa juga meneruskan perjuangan yang sedang kami rintis.
Meskipun kesehariannya disibukan dengan mengkampanyekan lingkungan, ia tetap menjalani kesehariannya seperti remaja pada umumnya.
Rangga, Miki Peresia, Gresik, Jawa Timur.